Dan setelah Bupati Subang Ojang Sohandi ditangkap oleh KPK,
Aktivitas pemerintahan di Kabupaten Subang, Jawa Barat terganggu.
Bupati Subang Ojang Sohandi ditangkap oleh KPK.
Diduga karena terlibat dalam kasus korupsi dan suap jaminan kesehatan BPJS.
Aktivitas di kantor Dinas Kesehatan Subang dan Badan Penanaman Modal dan Perizinan lumpuh total.
Karena disegel oleh KPK.
Seluruh pegawai di dinas tersebut tidak bisa masuk ke kantor.
Sementara itu di lingkungan Pemda, aktivitas berjalan seperti biasa.
Karena hanya ruang bupati yang disegel.
Pemerintahan untuk sementara diambil alih oleh sekretaris daerah.
Dan Senin kemarin Bupati Subang Ojang Sohandi ditangkap oleh KPK.
Ia diduga terlibat dalam kasus suap dan korupsi dana jaminan kesehatan BPJS.
Penangkapan Ojang dilakukan setelah KPK menangkap dua jaksa.
Dari Kejaksaan Tinggi Jawa Barat serta pegawai Pemda Subang.
Untuk sementara ini kami akan menunggu perkembangan.
Dan untuk mensikapinya.
Dua dinas yang disegel.
Segera siang ini pun akan kami kumpulkan.
Segera mengambil sikap.
Contoh, kalau ada alur surat yang terhambat.
Nanti akan kami solusi, akan kami tentukan bagaimana jalan keluarnya.
Sementara ini kalau ada hal-hal data yang di dalam.
Yang tentunya kami akan selalu berkoordinasi dengan aparat penegak hukum.
Kami tidak akan memutuskan sendiri.
Namun pada dasarnya program harus berjalan terus, akan kami cari cara solusi yang baik.